Pemakaman anggota BRIMOB yang tewas karena bunuh diri Selasa pagi diwarnai isak tangis keluarga.
Korban nekat mengakhiri hidup karena diduga terlibat penembakan milik rumah milik anggota DPRD.
Isak tangis keluarga mengiringi pemakaman Bripka Teguh Dwi Yatno di Desa Jarorejo, Kabupaten Tuban, Selasa pagi.
Setelah disolatkan di rumah duka, jenazah langsung dibawa menuju pemakaman umum di desa setempat.
Keluarga tidak menyangka Bripka Teguh Dwiyatno yang dikenal baik tewas mengenaskan karena bunuh diri.
Kalau dia pulang ke rumah sini tidak pernah cerita apa-apa. Ya biasalah, cerita-cerita biasa.
Terakhir pulang kapan, Pak? Terakhir.
Tanggal 1 Maret kemarin.
Pemakaman secara kepolisian ini juga dihadiri sejumlah pejabat dari kepolisian daerah Jawa Timur.
Pemakaman ini dilaksanakan dengan secara kepolisian negara Republik Indonesia.
Bripka Teguh Dwiyatno diduga meninggal dunia setelah bunuh diri karena tekanan jiwa.
Setelah diperiksa intensif dalam kasus peluru nyasar di rumah Ketua Fraksi PKS Jazuli Juwaini.
Bripka Teguh diduga terlibat karena merupakan staf kegiatan latihan tembak di lapangan Brimob Kedaung, Tangerang Selatan.